Dan bagaimana kelanjutan kasus penembakan yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata terhadap tim gabungan pencari fakta Intan Jaya?
Melalui sambungan telepon sudah ada jurnalis Transmedia Saiman di Timika, Papua. Selamat siang, Saiman.
Selamat siang, Rizky.
Ya, Saiman, ini bagaimana kondisi para korban penembakan saat ini?
Baik, Rizky, korban penembakan yang dilakukan KKB di Sugapa pagi tadi pukul 8 sudah diterbangkan ke Jakarta untuk dilanjutkan perawatan secara medis di Rumah Sakit Angkatan Darat di Jakarta, Rizky.
Oke, baik. Jadi sudah ada yang diterbangkan ke Jakarta pada hari ini pukul berapa, Saiman?
Pukul 8, sekitar jam 8 pagi, Rizky, atas nama Bambang Purwoko.
Dia merupakan anggota tim TGPF yang perwakilan dari akademisi, merupakan dosen UGM.
Dan Sertu Faisal Akbar yang merupakan anggota Kodim 134 Gorontalo sudah diterbangkan tadi ke Jakarta, Rizky.
Oke, baik. Selain sudah ada yang diterbangkan ke Jakarta, apa informasi terbaru terkait dengan kasus penembakan ini?
Baik Rizky, rencananya hari ini Kapolda Papua Irjen Paulus Waterpauw akan tiba di Timika.
Akan melanjutkan perjalanan ke Sugapa untuk mengecek langsung kondisi di Sugapa.
Namun sampai saat ini kami juga belum mengetahui secara pasti kondisi di lapangan karena kami belum mendapat kabar secara pasti di sana.
Dan rencananya besok Kapolda akan langsung kembali ke Timika setelah tiba di Sugapa, Rizky.
Saat ini pihak TNI Polri terus melakukan pengejaran terhadap KKB yang melakukan penembakan terhadap tim.
Pencari fakta di Sugapa kemarin.
Selanjutnya masih ada 17 orang tim pencari fakta yang masih ada di Sugapa untuk melakukan penelusuran-penelusuran dan pencarian fakta-fakta terkait penembakan di Sugapa yang menewaskan satu pendeta di sana, Rizky.
Iya, ini kemudian terkait dengan pengejaran yang sudah dilakukan atau sedang dilakukan TNI saat ini, seperti apa progresnya, Saiman?
Baik, Rizky, untuk progres sendiri.
Kami belum bisa mengetahui secara pasti karena kami juga belum bisa mendapat keterangan resmi dari pihak kepolisian dan TNI seperti apa sebenarnya proses pengejaran dan sudah sejauh mana pengejaran yang dilakukan oleh mereka, Rizky.
Oke, baik. Kemudian ini pasca insiden penembakan ini bagaimana kemudian kelanjutan dari penyelidikan yang dilakukan oleh tim TGPF?
Baik, Rizky, tim masih ada 17 orang yang ada di Sugapa.
Mereka saat ini juga masih melakukan pencarian.
Fakta selanjutnya mengumpulkan beberapa tokoh yang untuk dimintai keterangan terkait terjadinya penembakan yang menewaskan Pendeta Yeremias, Rizky.
Ya, baik, Saiman, jurnalis Transmedia melaporkan dari Timika, Papua. Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.